Gibran dengan tegas melarang ASN menggunakan mobil dinas untuk keperluan mudik Lebaran.
Hal ini disampaikan Gibran di sela-sela pemberian sertifikasi kepemilikan rumah ke warga pada Jumat siang.
Gibran mengatakan mobil dinas akan dikandangkan sama seperti dengan tahun-tahun sebelumnya.
Untuk mengantisipasi aksi nekat mudik ASN.
Sementara itu, Kementerian PUPR mulai melakukan perbaikan jalur mudik.
Salah satunya di jalur Pantura Lemahabang Bekasi, Jawa Barat.
Dengan memprioritaskan ruas jalan yang rusak dan berlubang.
Namun perbaikan jalan yang dilakukan pada siang hari memicu kemacetan hingga 3 km.
Meski perbaikan diapresiasi, namun warga berharap perbaikan dilakukan pada malam hari.
Agar tidak menimbulkan kemacetan terlebih pada jam-jam sibuk. Sementara itu, Korlantas Polri melakukan monitoring.

Hampir 10.000 pelanggar overspeed. Hal ini memperlihatkan tilang elektronik efektif dalam menekan kecelakaan di jalan tol. Grafik hari demi hari ini terjadi penurunan.
Artinya keberadaan etle jalan tol ini efektif untuk menekan fatalitas.
Dan mewujudkan Kamseltibcarlantas di Jalan Tol Sumatera ini.
Pemerintah juga akan berlakukan pembatasan terhadap kendaraan truk pembawa barang.
Adapun truk yang masih diperbolehkan adalah truk yang membawa logistik makanan dan bahan bakar.
Di beberapa titik macet lainnya, pemerintah akan menerapkan kontraflow dan penerapan jalur one way. Tim Liputan CNN Indonesia.